Untuk kesekian kalinya, ratusan warga Betoyo Sembayat Gresik berunjuk rasa memprotes jalan rusak di jalur Pantura Daendels.
Aksi demo berlangsung ricuh karena warga memblokir jalan dengan memasang tenda yang menyebabkan kemacetan panjang.
Ketegangan antara warga dan polisi tak terelakkan saat polisi berusaha membubarkan aksi ratusan warga Sembayat Gresik saat membongkar Jalan Pantura Daendels Rabu pagi.
Sejumlah polisi mengamuk dan terpaksa membubarkan massa karena aksi blokir jalan dengan memindahkan tenda ke tengah jalan menyebabkan kemacetan panjang hingga 2 km.
Beruntung ketegangan ini berhasil diredam ketika warga bersedia beroperasi dengan tertib di jalur Pantura.
Blokir jalan ini merupakan aksi warga kesekian kalinya yang kesal karena jalur Pantura yang rusak dan berdebu tak kunjung diperbaiki.
Pasalnya jalan berdebu tak hanya mengganggu pandangan, tapi juga mengganggu pernafasan.
Jadi kita sudah ada kesepakatan dengan pihak PPK Provinsi, dalam hari ini yang diwakili oleh Bapak Insinyur Bambang, berjanji kepada warga untuk segera, insya Allah pada hari ini tanggal 29 akan dilaksanakan pemadatan selanjutnya untuk pengaspalan.
Warga mengancam jika tidak digubris akan segera memblokir jalan dengan masa yang lebih besar.
Sementara puluhan warga di Kecamatan Dringu, Probolinggo.
Rabu siang memblokir jalan alternatif penghubung Lumajang dan Probolinggo.
Aksi ketiga kalinya ini dilakukan karena warga kesal pemerintah tak menggubris permintaan warga untuk memperbaiki jalan yang rusak.
Selain memasang poster berisi protes, warga juga menutup jalan dengan kayu.
Warga khawatir bila jalan tak kunjung diperbaiki, pengendara motor yang terjatuh akibat berlubang semakin bertambah banyak.